Film Pinky Promise bercerita tentang lima wanita yang berjuang melawan penyakit kanker payudara.
Agni Pratistha rela menggunduli kepalanya untuk memperkuat perannya.
Rambut tuh hanya rambut ya, tapi saya selalu memilih sebuah film yang saya yakini mungkin saya nggak secantik artis-artis yang lain.
Tapi saya yakin semua film yang saya pilih itu memberikan impact positif kepada para penontonnya, itu aja.
Berperan sebagai perempuan berhijab menjadi tantangan baru bagi Dea Ananda di film ini.
Rezeki maut itu dari tangan Allah. Yang pasti dari pertama kali saja saya
Tawarin skripnya aja, saya baca, saya sendiri udah deg-degan.
Karena ini sangat menantang dan jauh apa ya, berbeda banget gitu loh.
Dengan saya pribadi gitu. Terus udah gitu juga jauh berbeda dengan film-film yang saya pernah mainkan atau karakter-karakter yang saya pernah perankan sebelumnya.
Selain itu, Afgan dan Eka Deli terpilih untuk mengisi soundtracknya.
Rencananya Pinky Promise bisa Anda saksikan 13 Oktober mendatang.
Gria Putri, Jakarta.